Bagian bunga dari pohon lontar dipotong seraya mengeluarkan air yang bernama nira. Air tersebut ditampung dengan menggunakan ember yang.

setelah terpasang dengan sempurna baut baut pun ditancapkan di ekor kepala
Kelangsungan hidup keluarga. Penting. Pentingnya karena kita ambil lontar ini, ambil kita apa, ambil dia punya hasil, lalu kita jual ke pasar. Dan kita ambil dia pung batang, kita buat di rumah. Dengan bebaknya kita ambil untuk kita pagar di sawah atau kebun, lalu kita ambil hasilnya itu. Dan kita ambil dia pung daun buat di tikar, ti'i langga dengan sasando. Karena kita ambil hasilnya dari lontarnya itu. Ya. Lalu kita jual ke pasar dan kita biaya anak-anak sekolah dalam rumah. Ya, sekolahnya baik. Ya. Selain sebagai sumber makanan, lontar juga menjadi simbol kebanggaan bagi masyarakat pulau terluar ini. Salah satu atribut adat orang Rote adalah topi. Penutup kepala ini diberi nama Ti'i Langga. Penutup kepala khas ini terbuat dari

Membentuk bagian pinggir topi yang berbentuk lonjong. Agar tidak lepas, bagian ujung topi diikat dengan tali. Tali yang digunakan pun berwarna-warni untuk memberikan kesan artistik. Hal terakhir yang dilakukan adalah.
Atribut seperti antena yang tegak lurus di bagian tengah. Beginilah hasil Ti'i Langga tersebut. Sekilas memang mirip dengan sombrero atau topi Meksiko. Namun bedanya, Ti'i Langga memiliki atribut seperti antena di depan kepala. Bagi masyarakat Rote, Ti'i Langga merupakan
seperti upacara adat atau sekadar alat musik penghibur
Sebagai bagian dari alat musik khas Rote, Nusa Tenggara Timur, sasando juga berpengaruh untuk menegaskan ciri folk song atau musik rakyat. Itulah sebabnya kolaborasi sasando dengan alat musik lain asal Maumere terdengar harmonis. Memang daun lontar ini tidak hanya di Pulau Rote.
Ya, hampir di seluruh NTT terdapat ini ya, daun lontar. Dan tetapi luar biasanya orang Rote itu mereka mampu menjadikan ini namanya haik ya. Jadi tabung resonansi itu namanya haik, dan mereka paham soal tabung resonansi ini dan menaruh dawai di depannya sehingga sound yang dihasilkan oleh dawai ini terproyeksi.
Proyeksi di dalam tabung resonansi yang bernama Haik itu. Jadi begini, kalau sesando ini di Pulau Rote, mereka mempunyai motif-motif yang berbeda-beda. Ketika ada orang yang meninggal, mereka mainkan lagu, motifnya lain. Ketika lagi bersukaria, motifnya lain. Mungkin bagi yang belum tahu, kedengaran sama saja ya. Tapi sebetulnya motif-motif yang mereka mainkan beda. Motif lagi menjemput tamu, motif lagi gembira, lagi bersedih, semua ada. Dan diwakilkan kalau ini.
lebih handal sebagai ke plans hai pening tim dan budi prestasi